Neng berangkat.
Kok tasnya disimpan di tengah?
Biasanya juga di pangkon, Neng.
Pak Sopian, ngojek nggak?
Pak Sopian, ngojek nggak?
Onde mande, Bunga malah tiduran di sini.
Ayo bangun. Ngojek enggak?
Bapak, jadi ngojek indak?
Iya, Bu, jadi.
Pak Sopian, ngojek nggak, Pak?
Emang pas, Mak, nggak ada kembaliannya.
Mak dari mana? Masya Allah.
Jalan.
Diteleponin kagak diangkat-angkat.
Oh, seperti itu.
Oh, seperti itu.
Mentang mentang di rumah sendiri kagak pakai baju.
Iya, Mak, ojak masuk.
Ngapain lu keluar lagi?
Baju ojak, Mak, ketinggalan.
Laki lo kenapa tuh?
Masuk angin, Mak. Barusan abis tati kerokin.
Oh, seperti itu.
Tuh, emak baru dari Tanah Abang.
Baju Lebaran, Mak.
Oh, mau kena lebaran.
Mukena aja kagak pakai Lebaran.
Babe mau ke mana? Kok nyetop saya?
Malah balik nanya. Jawab dulu pertanyaan gua.
Lu dari mana?
Dari nganterin emak ke rumahnya Ojak.
Kalau begitu bener tebakan gua.
Tadi gue liat lo boncengin perempuan.
Cuma gua ragu, itu mertuanya si Ojak apa bukan?
Emang kalau mertuanya Ojak kenapa?
Kalau bukan kenapa?
Bukan urusan lo.
Lah, ngapa lu turun?
Tadi saya disuruh minggir.
Tadi gue nyuruh lo minggir, gue mau naik.
Lah kalau lo turun siapa yang bawa motornya?
Kok Tati yang harus ngereditin mukena ini, Mak?
Kenapa nggak emak aja?
Oh, seperti itu.
Jadi istri itu kudu mandiri.
Jangan terus-terusan ngandelin laki lo.
Lihat tuh si Rodiah.
Tiba-tiba jadi janda.
Gara gara suaminya tiba tiba kecelakaan di jalan tol.
Kan Bang Ojak nggak ngojek di jalan tol, Mak.
Tadinya gue mau ke rumah Haji Sodik.
Cuma gua keingetan si Mai.
Emang kalau ke rumah si Mei ngapa?
Kalau Babe ke rumahnya emak.
Iman gua kuat.
Ayo dah, ke rumah Haji Sodik.
Lu kan udah pernah jajal jualan kolak, tapi kagak bisa.
Sekarang lu coba kreditin di mukena.
Nanti kalau lo udah bisa berhasil, lo kagak usah lagi minta-minta duit sama laki lo.
Ini Neng, berangkat.
Tasnya disimpan di tengah, biasanya juga di pangkon, Neng.
Ini kan bulan puasa, Kakak.
Jadi mukena-mukena ini jadi usaha Tati, Mak.
Terus gimana cara kreditinnya?
Ya ke mana aja bisa, ke ibu-ibu pengajian bisa.
Ke remaja putri yang lagi terawih juga bisa.
Atau sama tetangga lu.
Terus pembayarannya gimana?
Ya pokoknya sebelum Lebaran udah kudu lunas aja.
Oh, jadi kayak bayar zakat ya, Mak?
Sebelum Lebaran udah harus lunas.
Lah, rapi banget lu, mau pergi?
Gua kan mau ke Masjid Jami.
Ngurusin zakat mal.
Zakat mal, zakat harta.
Oh gitu ya.
Gue balik aja dah, ya.
Romanya kagak seneng banget gua datang.
Nanti malam kita sholat terawihnya di Masjid Istiqlal yuk.
Jauh banget, Kakak Tisna.
Kata bapak saya, makin jauh makin banyak pahalanya.

Ya kakak.
Kok bisa begitu?
Soalnya kesempatan Kakak Tisna menggoda Rika itu lebih
Babe mau ke mana lagi nih?
Gaji Murad apa ketemu si Mai lagi?
Kemak lagi, kemak lagi.
Kan udah saya bilang.
Kalau Babe ketemu sama si emak.
Udah gaji murah aja.
Gue mesti bayar berapa lagi?
Kalau lo ngantar gua ke Haji Murad.
Hitung-hitung amal, ibadah.
Kalau mau dilebihin juga boleh.
Ya terserah Babe.
Yang penting bisa buat beli baju lebaran.
Benerin genteng di rumah kamu.
Ya Allah, Be.
Babe puasanya batal.